Terkait potensi dirinya maju dalam pilkada, Capres Pemilu 2024 Anies Baswedan mengaku ingin rehat sejenak setelah menyelesaikan rangkaian Pilpres 2024.